Walaupun kakak beradik tiri.
Candy, kok seneng banget? Ada apa nih?
Iya, Tante, pokoknya hari ini Candy lagi bahagia banget.
Soalnya Terry juga bahagia, Tante.
Padahal kan dulu.
Setiap Candy ketemu sama Terry, dia tuh kerjanya nangis melulu.
Candy juga kasihan kalau ngeliat Terry dimarahin sama Om Ferdinand.
Makanya Terry itu tuh penting banget buat Candy.
Dulu Candy tuh pernah ngasih suling loh ke Terry.
Dan sampai sekarang cuma itu satu-satunya benda yang bisa nghibur Terry.
Tante kayak dibantuin.
Candy, ternyata kamu punya banyak penggemar.
Mama jadi nggak terlalu pusing mikirin kamu dengan Terry.
Hmm, bagus juga.
Kalau kamu nantinya jadi sama Topan, dia ternyata anaknya rajin dan bertanggung jawab.
Kayaknya udah siap nih buat pesta ntar malam.
Ini tante aku bantuin.
Pan, pan, pan, biar gue aja, Pan, biar gue aja.
Udah, kamu bantuin mama di belakang ya, beresin piring.
Ayo, biarin aja mereka yang kerja biar tambah kompak.
Gimana sih, Ban? Majuin ya?
Ya Allah, Mama lupa, Ter.
Kalau gas di sebelah itu nggak ada, tapi kompornya sih udah ada.
Kan repot kalau manasinnya di sini terus dibawa ke sebelah.
Tan, kalau gitu biar aku aja.
Tan yang beli tabung gasnya di warung terdekat.
Eh, jangan, jangan, jangan, jangan.
Kamu bantuin mama aja di sini nyuci.
Biar Topan sama Candy yang pergi.
Mungkin aja ada sesuatu yang ingin mereka ucapkan.
Kayak kamu nggak tahu aja sih.
Tante, Tante kenapa sih jadi jodohin Candy sama Topan?
Tante kan belum tahu latar belakang Topan.
Kenapa tante gak jodohin Candy sama aku?
Kenapa harus sama Topan?
Apa tante kurang percaya sama aku?
Ya, Tuan Alfa.
Tenang saja, Tuan.
Ini sedang dibagi-bagikan, Pak.
Ini perkantoran yang terakhir, Tuan.
Tenang saja, Tuan.
Pokoknya nanti pasti banyak orang yang datang ke warungnya Bu Indri.
Makasih banyak ya udah pada nolongin Tante.
Kamu jangan lupa ya untuk kunci pintunya.
Tante ke dalam dulu.
Biar gue aja yang gembok.
Lu istirahat aja.
Eh, lu aja yang istirahat deh.
Lagian lu kan juga udah gak diperluin di sini.
Mending lu sekarang balik.
Kok lu ngomongnya kasar sih?
Jangan mentang-mentang lo udah bantuin mama tiri gue deh, jadi lo bisa seenaknya di sini.
Yang mentang-mentang itu siapa?
Yang seenaknya siapa?
Campur ya. Terus kenapa? Hah? Aku harus diem aja?
Nunggu sampai kalian pukul-pukulan gitu.
Aneh banget sih Ter malam ini.
Kalau gitu aku antar kamu ke jalan depan.
Kamu tuh harus istirahat.
Besok kamu bantuin aku lagi kan?
Si Terry kenapa mendadak jadi aneh gitu ya?
Kamu tuh ngapain sih, Ken?
Pakai nganter-nganter Topan ke depan segala.
Kamu kan tahu sendiri, Ter.
Si Topan itu tuh udah ngebantuin kita seharian tanpa dibayar lagi.
Ya wajar dong kalau misalnya aku nganterin dia.
Alah, cuma bantuin maku-maku papan aja.
Diperlakuinnya sampai istimewa kayak gitu.
Bilang sama Topan, besok dia nggak usah datang.
Aku akan kerja besok.
Kamu tuh besok ada syuting, Ter.
Tapi terserah aku dong, aku mau syuting kek, mau enggak kek.
Dan aku udah mutusin besok aku nggak akan syuting.
Udah kamu tenang aja deh, Ter.
Besok udah ada aku sama.

Kamu nyuruh aku syuting biar kamu bisa berduaan kan sama Topan?
Terry, kamu tuh apa-apaan sih?
Ken, apa kamu gak nyadar?
Selama pembangunan warung ini, Tante Indri tuh selalu jodoh-jodohin kamu sama Topan.
Kok bisa-bisanya sih Tante Indri percaya sama Topan?
Padahal kan Tante Indri baru kenal sama Topan.
Apa-apa topan, dikit-dikit topan, suruh bersihin warung topan.
Gembok pagar warung topan.
Aneh banget sih.
Ter, kamu tuh kenapa sih?
Malam ini aneh banget tau gak kamu?
Seharusnya kamu terima kasih sama Topan.
Dia tuh udah ngeringanin beban kamu.
Kan kamu beruntung gak disuruh ke sana kemari, ke sana kemari.
Sekarang kamu malah ngiri sama Topan.
Kamu tuh kenapa sih?
Siapa sih yang iri kan?
Aku tuh cuma kesel aja kenapa Tante Indri tiba-tiba mempercayai kamu sama si Topan.
Udah.
Aku capek tau gak sih, aku pusing, Ter.
Oh, jadi itu masalahnya.
Terry cemburu karena Tante Indri kayaknya mau jodohin Candy sama aku.
Semalam kenapa gue jadi aneh banget ya?
Kenapa gue jadi marah-marah sama Candy?
Kenapa gue jadi ngamuk-ngamuk sama Topan sih?
Gue jadi kayak papa.
Lo masih marah sama gue?
Tapi lu jangan kayak gitu dong, Ter.
Tapi kan Tante Indri yang jodohin gue sama Candy.
Tanpa lo bilang gue juga tahu.
Lu kesel karena Tante Indri jodohin gue sama Candy kan?
Jangan ketawa deh lu.
Lu gak usah seneng juga, Pan.
Karena lo tahu sebenarnya isi hati gue tuh apa.
Lo pikir gue gak tahu isi hati lo?
Sebenernya lu seneng kan dijodohin sama Candy?
Karena lo suka sama dia.
Sekarang diem lo.
Kenapa lo nggak jawab?
Terus mau lo apa?
Gue jawab semuanya.
Gue dari dulu sayang sama Candy, Ter.
Dan gue juga suka nyokap lu ngejodohin gue sama Candy.
Gue juga suka Candy ke mana-mana nemenin gue.
Seharusnya bukan itu masalah lo, Ter.
Lu gak perlu marah sama Candy, gak perlu ngamuk sama gue.
Lu mau tahu kenapa?
Karena Candy gak pernah suka sama gue, Ter.
Candy tuh cuma suka sama lo.
Lu tau dari mana?
Emang Candy pernah ngomong kayak gitu ke lo?
Gue gak perlu kasih tahu lo, Ter.
Karena gue tahu dari kepala gue sendiri.
Tatapan mata Candy ke lo.
Perhatian Candy sehari-hari ke lo.
Dia tuh suka sama lo, Ter.
Pan, itu karena Candy tuh nggak tahu siapa lo sebenarnya.
Kalau Candy tahu siapa lo sebenarnya, mungkin perasaan dia tuh akan beda.
Itu kalau dia tahu, Ter.
Kenyataan dia nggak pernah tahu.
Gue nggak tahu, Ter.
Rasanya semakin lama kesempatan gue semakin tipis untuk ngasih tahu Candy.
Siapa gue sebenarnya.
Dan semakin lama nggak mungkin untuk ngebongkar semua ini.
Gue udah tetap berangkat, Der.
Lo gak usah khawatir.
Ketakutan lo gak bakalan terjadi kok.
Lo gak usah marah lagi sama gue.